Meski belum ada kejelasan, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini telah mempersiapkan surat keputusan.
Untuk membentuk panitia lelang proyek Trem Surabaya.
Pembentukan lelang ini untuk mempercepat pembangunan tram yang sudah lama tertunda.
Meski sudah satu tahun lebih, proyek transportasi massal tram atau Mass Rapid Transport Surabaya.
Belum menemui titik terang.
Upaya pembangunan yang sebelumnya ditargetkan akan dimulai pada 2017 seakan jalan di tempat.
Namun demikian, Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini mengaku optimis.
Dan masih terus berupaya untuk mewujudkan proyek transportasi massal ini.
Satu di antaranya dengan mengusulkan perubahan anggaran keuangan pemerintah kota di tahun 2018.
Selain itu, Risma juga akan membentuk panitia lelang yang terdiri dari akademisi dan penegak hukum.
Yang akan dibentuk pada pertengahan tahun ini.
Untuk menjaring investor pelaksana pembangunan.
Rencananya, proyek yang akan menelan anggaran senilai 1 triliun rupiah tersebut.
Akan membelah Surabaya mulai dari koridor selatan.
Hingga wilayah utara dengan bahan bakar ramah lingkungan, yakni dengan daya baterai. Wahyu Pratama, Surabaya.